Saya akan ajak Anda sedikit mundur ke belakang untuk menggambarkan betapa dahsyat dan mendapat pengaruhnya kasus Ratna Sarumpaet ini.
Isu Ratna Sarumpait juga menjadi salah satu amunisi perdebatan di debat calon presiden yang lalu adalah Presiden petahana Jokowi yang menyinggung Prabowo dengan menggunakan kasus Ratna Sarumpait.
Serangan itu dilancarkan Jokowi saat menanggapi Prabowo yang menanyakan ketidakpastian hukum di bawah pemerintahan Jokowi.
Ya, jangan menuduh seperti itu, Pak Prabowo.
Jangan kita ini sering gerusa-gerusu menyampaikan sesuatu, misalnya jurukamnya Pak Prabowo, misalnya ini.
Katanya dianiaya, mukanya babak belur.
Kemudian konferensi pers bersama-sama.
Akhirnya, apa yang terjadi?
Ternyata operasi plastik.
Digunakannya kasus Ratna dalam debat capres juga menimbulkan pro dan kontra di luar arena debat.
Ini kita tetap mundur ke beberapa waktu yang lalu ya.
Peneliti P2D Rocky Gerung menilai Jokowi tidak selayaknya menggunakan isu Ratna dalam debat presidensial.
Sementara Nusron Wahid menilai bahwa kasus Ratna bisa menunjukkan perilaku politik yang negatif dari para elit kita.
Itu juga konyol, Pak Jokowi pakai lagi kasus Ratna.
Kasus Ratna udah di polisi.
Jadi ngapain diangkat itu?
Dan fakta bahwa sampai sekarang kasus Ratna itu tidak bisa diproses.
Artinya ada kesulitan untuk membuktikan bahwa itu delik.
Jadi Pak Jokowi ngambil topik yang tergesa-gesa.
Yang pasti disiapkan oleh tim sukses yang juga tergesa-gesa.
Jadi ini memperlihatkan bahwa memang nggak ada visi dalam perdebatan ini nih.
Berupaya untuk cari casus belli diajukan supaya jadi kontroversi.
Ratna Sarumpait, muka bengkak.
Ngapain itu nggak ada urusan dengan itu.
Debat presiden tuh.
Jadi visinya tentang hoax apa misalnya tuh.
Kalau saya misalnya dibully terus bahwa saya menerima hoax dari Ratna.
Loh, Ratna itu adalah sumber pertama yang mengucapkan kebohongan.
Terus orang bilang, Rocky Gerung cek dong.
Cek ke siapa?
Dia sumber pertama gitu.
Secara moral dia salah aja berbohong gitu.
Jadi logika tentang hoax juga ngaco itu.
Kalau begitu minta visumnya.
Lo belum dinyatakan bersalah.
Bagaimana mau divisum oleh polisi itu?
Jadi itu kegiatan netizen.
Heboh dengan isu tapi nggak ngerti duduk perkara sebetulnya.
Presiden Jokowi memakai isu ini tepat nggak untuk Presiden Jokowi.
Menunggangi kedunguan netizen.
Jadi itu jadi dungu juga presidennya kan.
Ngambil contoh yang dungu itu.
Saya kira konteksnya beda apa yang disampaikan oleh Rocky terhadap statement Pak Presiden tadi.
Presiden itu kan Pak Jokowi tadi kan di challenge di.
Di challenge tentang alur penegakan hukum oleh Pak Prabowo tadi konteksnya.
Bapak mengatakan bahwa hukum itu tumpul ke atas, tajam ke bawah.
Nah, kemudian sampai ngomong tentang konsepsi tentang harmonisasi.
Banyaknya dan casus belli yang diungkap oleh Prabowo.
Nah, Jokowi bertahan.
Jangan nuduh dong.
Dan jangan gusa gusu dong.
Jangan-jangan nanti kalau kamu grusa-grusu seperti ini lagi gitu.
Jadi ini hanya masalah ini, bukan masalah kedunguan.
Itu cekcok di antara dua anak kecil jadinya.
Ya, bukan masalah cekcok di anak kecil.
Ini masing-masing mengungkapkan fakta, menyampaikan bahwa siapa yang gerusa-gerusu.
Siapa yang tidak teliti dalam proses ini gitu.
Ya buat apa bertengkar tentang gerasa gerusu?
Angkat itu jadi paradigmatik debatnya.
Jangan layani problem yang grasa gerusu juga.
Debat presiden ini bukan debat filsafat.
Kalau debat filsafat antar dua filosof.
Itu bahayanya. Semua harus dilanggar pada level.
Harus begitu debat presiden.
Kalau gue ini jadi debat kacangan.
Kalau gitu Saudara Rocky.
Debat ini diubah menjadi debat dekan Fakultas Filsafat.
Itu lebih salah lagi.
Dekan fakultas itu ngurusin administrasi.
Ini presiden ngurusin pikiran itu.
Tapi memakai Ratna.
Kasus Ratna untuk menunjukkan adanya.
Kemudian masalah hukum.
Seberapa tepat kalau kata Rocky tadi sama sekali?
Kalau saya ini adalah serangan.
Jawaban sekaligus serangan Pak Jokowi kepada Prabowo.
Bahwa Anda menuduh nggak tepat.
Anda menuduh itu adalah hoax.
Anda menuduh ada kerusak-kerusuh.
Contohnya adalah kasusnya Ratna Sarumpait ini.